Dan sudah tersambung bersama kami melalui Skype ada Indah Kalalo. Ini kita sapa langsung.
Hai Kak Indah, selamat malam. Hai, apa kabar? Baik sekali. Salam dari Bali, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir.
Batin juga. Kak Indah, kita pengen tanya-tanya nih soal nasi bungkus tetangga Bali. Ini unik.
Banget. Tapi kapan ide nasi bungkus tetangga atau NBT Bali ya, ini muncul tuh kapan? Nasi.
Bungkus Tetangga Bali muncul ketika 2 hari sebelum Lebaran, eh, sebelum Ramadan. Saya dan
Teman saya, tetangga saya, Fitri Supardi, kita pengen bagi-bagi orang-orang di sekitar kita.
Membagikan nasi bungkus. Terus waktu itu 2 hari sebelum Lebaran kita bagikan sekitar hari Sabtu.
Dan Minggu apa namanya.
Kita beli dulu nasi bungkusnya, kita beli satu bungkus itu dulu 15.000, kita beli 50 bungkus.
Terus aku ngobrol sama tetanggaku, aku bilang, wah kalau kita beli sekali bikin nasi bungkus.
Tetangga bagi-bagi cuman uangnya sampai habis 750 ribu, ini kita bisa cuman jalankan sebulan sekali.
Tapi maksudnya sayang sekali ya, mungkin kita bisa memberi lebih kalau kita masak sendiri. Apa namanya?
Ide ini juga disetujui oleh rekan saya, Fitri Supardi, yang tetangga saya. Terus dia
Bilang, "Yaudah yuk kita masak sendiri, belanja sendiri, terus ya udah kita bungkus sendiri dan kita."
Bagi-bagikan seperti itu. Jadi idenya dari situ.
Oke, masak sendiri, bener nih seorang Indah Kalalo masak sendiri, apa aja menunya? Aku masak sendiri ya, tentunya dibantu dengan staff di rumah. Kebetulan kan emang kerjaan juga lagi nggak ada kan, toko aku, butik aku Just Weaver.
toko aku butik aku
Terus kegiatan di rumah juga.
Terus aku bilang aku banyak waktu lowong.
Dan juga kayaknya pas Ramadan.
Pas banget ya waktu kita untuk berbagi.
Dengan sesama kita.
Tadinya memang rencananya cuman.
Ingin berbagi selama Ramadan.
Tapi kok setelah Ramadan pun.
Pandemi juga belum, pandemik ini.
Belum berakhir juga. Jadi kita.
Memutuskan untuk meneruskan ini.
Sampai insya Allah sampai pandemik ini berakhir.
Oke, apa sih menunya?
Tadi aku lihat ada sayur, kemudian ada.
Menunya apa yang kita makan saat berbuka puasa.
Kebetulan kemarin aku juga ikutan puasa.
Apa yang kita makan, apa yang kita hidangkan.
Untuk keluarga kami, kami hidangkan juga.
Untuk semua masyarakat.
Di sekitar kami yang membutuhkannya.
Jadi biasanya kalau aku kan secara orang Manado.
Kan Indah Kalalo.
Jadi masakannya tuh ada cakalang manja.
Karena aku setengah Manado.
Terus ada orek tempe.
Ada rendang, macam-macam.
Pokoknya menunya macam-macam.
Dan itu semua kita bungkus dari.
Ada kali 4 dapur, 4-5 dapur.
Yang bekerja sama dengan kami.
Dari tetangga jauh.
Dan kita membagikannya.
Ke orang-orang yang membutuhkannya.
Supaya lebih tepat sasaran.
Kami juga bekerja sama.
Dengan Solidaritas Pangan Bali.
Di mana mereka benar-benar.
Cari tahu di mana tempat-tempat.
Yang benar-benar membutuhkan.
Makanan karena makanan yang siap jadi.
Karena kadang kita juga mau.
Mereka punya gas juga enggak, punya apa namanya?
Punya lauk juga enggak.
Nggak bisa ada ayamnya ya.
Kan kalau sembako kan kadang cuma.
Ngasih beras, minyak gitu.
Jadi kita sengaja emang memberikan.
Makanan jadi supaya mereka bisa.
Oke, Kak Indah, kalau kita bicara soal
Pandemi COVID-19 khususnya di Bali nih.
Dari pantauan Kak Indah mungkin di daerah terdekat.
Seperti apa sih pengamanannya, sudah cukup baik?
Dilakukan oleh pemerintah Bali?
Pemerintah Bali alhamdulillah ya.
Kita itu dari sebelum ada PSBB.
Kita udah PSBB duluan.
Kita ini di sini takut sama yang namanya pecalang.
Pecalang itu adalah apa namanya orang-orang.
Yang bekerja di lingkungan.
Apa namanya, mereka yang menjaga supaya kita tertib ya.
Jadi kita itu di Bali itu dari awal-awal sekitar bulan Maret itu.
Udah nggak berani keluar.
Jam 5 sore itu udah sepi sekali jalanan.
Nggak ada yang berani kumpul rame-rame.
Terus udah gitu mereka Nyepi itu di bulan Maret.
Mereka tidak merayakan Nyepi.
Dibubarkan yang namanya ogoh-ogoh.
padahal mereka udah berani keluar dari bali ya
Yang namanya.
Parade besar-besaran di jalanan yang selalu dilakukan setiap tahun.
Mereka cancel itu dari bulan Maret.
Jadi masyarakat Bali benar-benar takut ya.
Takut dan nggak mau menyebar corona ini.
kalau saya ketika saya bagi bagikan nasi bungkus
awalnya memang masih sepi

Memang masih sepi. Kita membagikan ya, kita pikir ah paling siapa sih yang datang gitu, nggak akan rame.
Tapi kebelakangan ini udah mulai makin rame.
Karena sudah mulai makin terdengar, jadi kita dengan bantuan pecalang atau banjar adat.
Mereka menjaga supaya tetap aman dan tertib selama pembagian makanan nasi bungkus dari kami gitu.
Oke, ini ya yang buat Bali, yang bikin Bali juga kasus kasus positif COVID-19-nya tidak terlalu besar ya.
Memang semuanya percaya dengan para pemuka desa adat di Bali.
Tapi plan besarnya lagi dari NBT Bali ini apa nih terakhir, Kak Indah?
Plan besarnya nanti untuk NBT Bali ini seperti apa?
Bali. Kita sekarang mulai mengepakan apa namanya, lebih apa ya, buat ke depannya supaya orang-orang bisa ikutan donasi ke kita.
Kita join dengan yang namanya benihbaik.com.
Supaya orang-orang dari siapa pun yang cinta sama Bali, let's give back to the island we love.
Itu aku bilang, ayo yuk kita memberi kembali.
Dengan cara apa?
Karena Bali itu kan sangat bergantung sekali ke pariwisatanya.
Jadi kita benar-benar seperti mati suri kota Bali ini karena nggak ada turisnya sama sekali, baik yang lokal apalagi internasional.
Jadi untuk itu marilah kita membantu orang-orang yang terkena pandemik, terutama ekonomi ya.
Walaupun kita tidak terkena virus coronanya, tapi ekonomi kita benar-benar down.
Jadi untuk ke depannya saya memang kita sekarang membagikan lebih.
waktunya cuma satu lima tahun ya
Hari Rabu dan Jumat. Sebelumnya kita Senin, Rabu, Jumat. Sekarang kita lebih fokus Rabu dan Jumat.
Biar kita tidak hanya membagikan nasi bungkus, insya Allah kita juga membagikan sembako-sembako untuk daerah-daerah yang benar-benar terkena parah pandemik ini.
Oke, semoga bisa jadi inspirasi. Saya cinta Bali, saya udah kangen banget sama Bali. Semoga ini semua cepat berakhir ya, Kak Indah, dan kita semua bisa mengunjungi Bali lagi.
Biar bisa rame-rame ke sini lagi.
Oke, Kak Indah Kalalo, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.